Kemajuan teknologi yang berkembang kini membuat kita makin mudah melakukan sesuatu dengan waktu yang lebih cepat.
Salah satunya dalam hal sistem pembayaran.
Menjawab tantangan zaman, Bank Indonesia mendesain dan menetapkan Quick Response Indonesia Standard atau disingkat QRIS.
Agar sistem pembayaran dapat dilakukan secara cepat, aman, serta mempermudah komunikasi antar penerbit QR dan merchant.
Dengan tagline unggul, diharapkan masyarakat lebih mudah dan fleksibel saat bertransaksi menggunakan QRIS.
Unggul, universal, inklusif untuk seluruh lapisan masyarakat dan dapat digunakan di domestik dan luar negeri.
Transaksi dilakukan dengan mudah dan aman dalam satu genggaman.
Untung, efisien satu kode QR untuk semua aplikasi.
Langsung, transaksi cepat dan seketika, mendukung kelancaran sistem pembayaran.
Pilih dan buka aplikasi pembayaran yang diinginkan.
Di setiap makna Indonesia.